Anies Baswedan Sandiaga Uno resmi menjabat sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Namun berbagai pernyataan dan juga pertanyaan masih menggelayut di benak sebagian warga masyarakat DKI Jakarta.
Terutama mengenai realisasi janji-janji kampanye dalam 100 hari pertama mereka.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Rashid Baswedan dan juga Sandiaga Salahuddin Uno.
Menjanjikan beberapa hal dalam program-program kerja mereka selama masa kampanye Pilkada 2017.
Seperti memperluas fungsi KJP dan juga KJS menjadi KJP Plus dan juga KJS Plus.
Kemudian ingin menghentikan proyek reklamasi di Teluk Jakarta dan juga menutup tempat hiburan malam seperti Alexis.
Dan apa kata warga DKI Jakarta terkait dengan janji-janji mereka tersebut?
Apakah mereka percaya janji-janji dari Anies dan juga Sandi bisa dilaksanakan dalam waktu dekat?
Dan jika ya, program apa yang bisa terrealisasi dalam waktu dekat tersebut?
Kalau saya tidak terlalu.
Namun yang saya harapkan adalah.
Benar-benar ada perubahan bahwa.
Gubernur yang sekarang memihak rakyat.
Tidak perlu malu untuk apabila mengakui bahwa.
Namun yang saya harapkan adalah benar-benar.
Bahwa gubernur yang sekarang adalah benar-benar gubernur masyarakat Jakarta.
Siap, kita kenapa?
Ya kalau masih terkena intervensi politik dalam beberapa kebijakan.
Kemudian belum melihat pada aspek-aspek yang pro rakyat ya, hasilnya akan sama aja.
Ya, satu ekonomi tadi dan juga OKOC dan juga KJP anak-anak sekolah.
Sebagai orang yang menganggapnya awam, yang belum tahu apa-apa politik segala macam atau birokrasi, itu sangat berat.
Memang nggak tahu step by stepnya itu harusnya lakukan apa dulu.
Tapi mungkin mereka udah mempersiapkan mau ngasih kejutan atau enggak.
Masih kita lihat nanti.
Yang penting cobalah kita buat optimis.
Kalau nggak mau optimis, coba buat untuk kritis.
Kalau nggak mau kritis, coba berdoa.
Kalau OKOC insya Allah itu jadilah.
Itu rasanya butuh waktu.
Tapi kalau kegiatan yang lain insya Allah bisa.